Di hari keempat pencarian korban tenggelamnya kapal motor Sinar Bangun di Danau Toba,
Tim SAR gabungan mengerahkan 366 personel untuk melakukan penyelaman dan penyisiran di permukaan air.
Tim SAR gabungan tenggelamnya kapal motor Sinar Bangun menggunakan satu kapal Basarnas dan dua kapal TNI Polri.
Serta 10 perahu karet untuk melakukan penyisiran ke arah timur, tenggara, dan selatan.
Daerah ini merupakan tempat penemuan dua korban sebelumnya.
Area pencarian diperluas lebih dari 7 hingga 10 km dari Pelabuhan Tigaras.
Pencarian juga dilakukan dengan penyelaman di titik tenggelamnya kapal motor Sinar Bangun.
Penyelam TNI Angkatan Laut dan tim Denjaka menyelam dengan peralatan yang dapat menembus kedalaman 600 meter.
Karena kedalaman danau di lokasi tenggelamnya kapal mencapai 490 meter.
Sebanyak 182 orang telah dilaporkan keluarga mereka.
Sebagai penumpang kapal motor Sinar Bangun.
Hingga hari keempat setelah tenggelamnya kapal, sudah 21 penumpang ditemukan.
Orang selamat dan 3 orang meninggal dunia.
Dua di antaranya telah berhasil diidentifikasi.
Tenggelamnya KM Sinar, tim akan mencari di permukaan air.
Dengan menggunakan perahu karet, 10 perahu karet, dan juga Tarnas, kapal dari Polairut.
Dan perahu karet dari semua tim SAR gabungan.
Ada bersama-sama simultan penyarian di permukaan dan penyelaman.
Saat ini proses pencarian korban tenggelamnya kapal Sinar Bangun terus berlangsung.
Untuk mengetahui perkembangan terkait dengan pencarian korban,
Sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Edo Ekariski.
Yang berada di posko Pelabuhan Tigaras.
Edo, jika hari Rabu kemarin ada korban atau jenazah korban yang ditemukan,
Bagaimana dengan hari ini?
Apakah ada korban hilang yang kembali ditemukan pada hari ini?
Edo, silakan dengan laporan Anda.
Fani dan juga Dea, proses pencarian sudah dilangsungkan sejak pukul 7.30 pagi tadi.
Oleh tim SAR gabungan.
Dan proses pencarian pada hari ini, pada hari Kamis ini,
Rencananya akan difokuskan.
Ke arah timur dari Pelabuhan Tigaras atau dari posko utama.
Pencarian kapal yang tenggelam pada hari Senin lalu.
Pencarian kapal Sinar Bangun itu sendiri akan berlangsung sampai sore hari tadi.
Dan pada hari ini proses pencarian itu akan dilakukan proses penyisiran.
Dengan menggunakan kapal dari polisi air.
Dan juga dibantu dengan para penyelam dari tim pencari gabungan.
Atau tim SAR gabungan yang sudah standby atau ada di Pelabuhan Tigaras itu sendiri. Kalau bicara evaluasi.
Mendapatkan hasil apa pun selama proses pencarian seharian penuh, dan pada hari ini pun proses pencarian nantinya akan dipusatkan di dugaan terkuat titik.
Koordinat di mana tempat terjadi tenggelamnya kapal Sinar Bangun itu sendiri. Sementara itu, Fani dan juga Dea, kalau bicara cuaca pada hari ini juga tidak cukup bersahabat, bisa dikatakan tidak cukup bersahabat untuk para tim pencari.
Karena hujan sudah mulai mengguyur kawasan Posko Tigaras.
Atau kawasan di sekitar Danau Toba sejak pagi hari tadi.
Tidak hanya hujan, ada juga angin yang berhembus cukup kencang.
Dan ini berpengaruh pada pergerakan air atau angin ini akan menimbulkan ombak.
Di sekitar air, di air yang ada di Danau Toba.
Dan ini akan pastinya menyulitkan proses pencarian.
Baik itu untuk tim penyisir dan terutama.
Untuk tim penyelam itu sendiri.
Pada kemarin saja tim penyelam hanya bisa mampu menyelam hingga kedalaman 50 meter.
Sementara diduga kuat koordinat tempat tenggelamnya kapal Sinar Bangun ini.
Kedalamannya bisa mencapai 535 meter.
Dan perlu diinformasikan siang hari nanti rencananya Panglima TNI.
Akan menghampiri pos pencarian di Pelabuhan Tiga Ras ini.
Untuk meninjau secara langsung kendala-kendala yang terjadi dalam proses pencarian.
Karena sejak Senin kemarin.
Tragedi ini terjadi, Fani dan juga Dea.
Baru ada 21 penumpang yang ditemukan dengan 18 di antaranya selamat.
Dan sementara ini ada informasi.
Dua jenazah memang ditemukan tewas dalam proses pencarian.
Sementara diduga kuat berdasarkan dari kedatangan para keluarga.
Yang merasa kehilangan keluarganya saat kapal tersebut.
Menyeberang dari Pulau Samosir.
Tiga Ras ini ada 188 orang atau keluarga yang merasa kehilangan keluarganya.
Di kapal Sinar Bangun itu sendiri.
Ini artinya masih banyak sebenarnya penumpang yang belum ditemukan oleh tim pencari.
Meskipun sudah memasuki hari keempat.
Hal ini masih menjadi pekerjaan rumah.
Menemui kapal tersebut dan juga menemukan para penumpang yang ada di dalam kapal tersebut.
Fani dan Dea.
Ya, Edo, tadi Anda menyebutkan bahwa masih banyak korban yang belum ditemukan.
Untuk terkait dengan hal itu, apakah ada wilayah-wilayah tertentu yang sudah ditarget seperti itu?
Seperti pada hari kemarin kita tahu ada informasi yang menyebutkan pencarian akan diperluas hingga ke Balige.
Apakah Anda bisa mengkonfirmasi terkait dengan informasi ini, Edo?
Kalau perluasan wilayah pencarian hingga ke Balege pada hari ini.
Tadi melalui polisi air, Direktur Polair yang sempat ada di
Pelabuhan Tiga Ras.
Dea menginformasikan bahwa titik pencarian ini tidak akan terlalu jauh akan dilakukan.
Tigaras ini mengarah ke sisi timur dari Pelabuhan Tigaras.
Karena sementara ini diduga kuat koordinat tenggelamnya kapal Sinar Bangun.
Ini memang mengarah ke timur beserta pergerakan angin yang membawa atau membuat ombak di Danau Toba ini sendiri juga mengarah ke bergerak ke arah timur.
Proses pencarian pada hari ini Dea akan difokuskan.
Titik ke arah timur dari Pelabuhan Tigaras tersebut.
Baik, terima kasih Edo Ekariski atas laporan langsung Anda dari Posko Pelabuhan Tigaras.
Nanti kami akan kembali lagi ke Anda untuk mengupdate atau memperbarui informasi terkini dari sana.
Terima kasih, Edo.